Fadel Muhammad bersedia mundur dari pencalonan dirinya sebagai Ketua MPR dengan syarat penguatan posisi DPD RI.
Fadel siap mendukung kedua calon ketua MPR, Bambang Soesatyo dan Ahmad Muzani melalui musyawarah mufakat.
Sebelumnya, Fadil melakukan pertemuan dengan Bambang Susatyo dan pimpinan Partai Golkar.
Fadel membenarkan pertemuan dengan sejumlah pimpinan partai berlambang pohon beringin itu.
Senator asal Gorontalo ini tidak menampik dirinya juga telah melakukan pertemuan dengan Ahmad Muzani.
Beserta dengan pimpinan fraksi dari Partai Gerindra.
Dan Fadel juga menegaskan DPD menginginkan pemilihan Ketua MPR dilakukan secara musyawarah mufakat.
Namun fraksi Partai Gerindra menghendaki voting.
Sementara syarat yang diajukan Fadil mewakili DPD RI di antaranya meminta pimpinan MPR terpilih merubah Undang-Undang MD3.
Terkait penguatan peran DPD RI.
Ia juga meminta DPD RI dilibatkan dalam penyusunan dan penetapan dana.
Desa maupun dana insentif untuk daerah.
Saya ingin menyampaikan bahwa saya telah membicarakan dengan teman-teman di DPD.
Saya tidak berkeberatan mundur, tapi yang penting ada penguatan terhadap DPD.
Kami sudah ketemu Pak Muzani, kami sudah ketemu Pak Bambang, sudah ketemu dengan partai-partai semuanya.
Kita minta ini dulu, kalau ini ada dan ada kesepakatan.
Ya kita udah usahakan musyawarah aja, nggak usah voting lagi.
Tapi pihak Gerindra menghendaki di voting.